Sementara itu, Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi menetapkan status darurat sampah di tempat pembuangan akhir sampah Burangkeng.
Akibatnya lebih dari 100 tempat pembuangan sampah ilegal menjamur di sejumlah tempat.
Pemerintah desa terpaksa menyediakan tempat pembuangan sampah ilegal agar sampah tidak tercecer di pinggir jalan dan permukiman.
Tumpukan sampah domestik yang didominasi sampah plastik tampak di tepian jalan di Kabupaten Bekasi.
Sampah-sampah ini bahkan mengeluarkan bau tidak sedap.
Untuk mengantisipasi maraknya tempat pembuangan sampah ilegal, pemerintah desa membuat tempat pembuangan sampah sementara di lahan warga yang dikelola secara swadaya.
Salah satunya di Desa Sriamur.
Lahan seluas 3.000 meter persegi milik warga dijadikan tempat pembuangan sampah sementara, meski belum mendapatkan izin dari pemerintah daerah.
Penyediaan tempat sampah sementara saat ini menjadi satu-satunya pilihan pemerintah desa agar sampah tidak menumpuk di pemukiman atau di tepian jalan.
Pemerintah Desa Sriamur kan sudah menata sampahnya.
Sebetulnya mah sebagai contoh di Desa Sriamur tempat sampah. Ini paling utama karena sampah pertama sekali di Desa Sriamur di sini.
Oleh karena itu, kita ini sama-sama cari solusi yang terbaik agar sampah itu tidak berceceran ke mana-mana.
Karena warga kita terlalu banyak, akhirnya berceceran, sebagian besar warga kita membuang sampah di mana.
Saya rasa itu yang terbaik sekali.
Apa pun kehendaknya pemerintahan desa menanggapi aspirasi daripada masyarakat.
Di tempat yang lain-lain itu sampah sudah tidak ada, sangat bersih sekali.
Alhamdulillah dengan tingkatan kita, kepedulian kita terhadap masyarakat kita, kemudian juga kepedulian kita terhadap lingkungan.
Ini udah kita benahi sampah yang sebaik-baiknya.
Oleh karena itu, mohon kepada pemerintah kabupaten agar tempat sampah lah diutamakan.
Bak-bak sampah yang ada di pinggir-pinggir jalan agar mereka tidak membuang sampah sembarangan gitu loh.
Sementara itu, pengelola tempat pembuangan sampah sementara berharap pemerintah daerah turut membantu mengangkut sampah yang sudah menggunung.
Sejauh ini sudah pernah komunikasi dengan dinas terkait?
Kalau untuk pengajuan saya belum, cuman udah banyak pihak-pihak dari Abu Rangkeng, dari dinas kebersihannya.
Jadi dia mau mengambil.
Cuman kendalanya jalan, Pak.
Jadi jalan katanya belum layak.
Jalannya harus diperbaiki dulu biar mobil masuk ke TPS ini.
Pihak Dinas Kebersihan Kabupaten Bekasi mengaku tak mampu lagi mengelola sampah di tempat pembuangan akhir sampah Burangkeng.
Pasalnya, kondisi tempat pembuangan akhir sampah telah melebihi kapasitas.
Sementara untuk perluasan zona pembuangan sampah tidak dapat dilakukan.
Lantaran bertentangan dengan peraturan Bupati tentang rencana detail tata ruang.
Kalau darurat sampah saya nyatakan ya memang di TPA dalam darurat sampah.
Tapi kalau di masyarakat, kalau di sumber, kita masih bisa mengendalikan.
Kalau di masyarakat kita masih bisa mengendalikan sampah-sampah yang ada.
Sebisa mungkin kita masih bisa mengendalikan.
Tapi kalau di TPA itu kita nyatakan memang.
Sudah dalam keadaan darurat dan butuh penanganan.
Sejak terjadi darurat sampah di TPA Burangkeng beberapa bulan terakhir,
Dinas Lingkungan Hidup mencatat ada 120 tempat pembuangan sampah ilegal menjamur di Kabupaten Bekasi.
Warga berharap pemerintah daerah Kabupaten Bekasi segera menyelesaikan persoalan sampah ini.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.